Kamu mau pesan makan apa?
Aku udah dipesenin sama Michelle.
Aku masih gak habis pikir.
Kenapa Al malah bilang Roy itu teman dari kecilnya?
Sepertinya Al nutupin sesuatu dari Andin.
Ya kan kamu tahu.
Kenapa Nino menunjukkan HP-nya ke Mama?
Ada apa di HP itu?
Sebaiknya aku ke rumah Nino cari tahu.
Apa ada masalah besar di rumah tangga Elsa dan Nino?
Yang mama sembunyikan dari aku?
Oh ya apaan sih?
Aku lagi buru-buru itu aja.
Aku udah mau nyampe loh.
Emang Ayang Kiki mau ke mana? Lah buru-buru amat.
Mau ke kantornya Mas Al.
Ada tugas penting.
Kenapa Ayang Kiki nggak minta anterin sama Aa Uya?
Sekarang nanti ya kamu itu tugasnya jaga rumah.
Kalau kamu nganterin aku ke kantornya Mas Al.
Terus nanti kalau rumahnya kebobolan maling kayak waktu itu.
Kamu mau dipenggal sama Mas Al?
Gak mau kan?
Lagian aku nanti di kantor Mas.
Kan mau ketemu sama Mas Randy.
Kalau ada kamu nanti kamu gangguin lagi.
Kalau halu itu jangan kelamaan.
Ibarat makanan kalau kelamaan juga basi.
Eh, Ayang Kiki, inget ya.
Ingat kata Uya.
Kalau ngimpi jangan bangetan tinggi.
Nah, udah nyampe.
Hari ini Bu Andin akan tes presentasi dengan beberapa dosen senior kami.
Apakah Bu Andin sudah siap?
Ya, insya Allah saya siap.
Terima kasih ya.
Alhamdulillah, saya sehat.
Apa kamu sudah bisa mulai, Andin?
Selamat pagi untuk Bapak dan Ibu.
Kali ini saya ingin menanyakan.
Apa yang kalian tahu soal bisnis?
Kalau misalkan kalian pikir.
Bisnis itu adalah untuk memperoleh laba sebesar-besarnya.
Pastinya kalian akan mendapatkan kecewaan.
Bisnis bukan seperti itu.
Bisnis itu adalah ketika kita menciptakan barang atau jasa yang dibutuhkan oleh khalayak.
Maka dari situ kita baru bisa mendapatkan keuntungan.
Maka bisnis itu adalah ketika kita dari awal sudah punya niatan baik untuk membantu orang lain.
Itu namanya bisnis.

kita semua mengiyoleskan aranya
selepas yang selesai kecil
kita mereka memperoleh keuntungan
masih saja masih menjengkelkan

terdapat banyak peluang untuk menyempurnya

Kok barang begini bisa ketinggalan?
kamu tuhinemikasih umum itu
tapi ngurus dirinya sendiri
aduh enggak becus
Dia tuh memang benar-benar harus punya istri nih.
Kalau begitu dompet ini aku bawa ke kantornya aja.
Supaya aku bisa ketemu dia.
Biar lebih semangat gitu loh. Sudahlah.
Kami akan segera hubungi kamu.
Terima kasih banyak Bapak dan Ibu untuk waktunya ya.
Apa kampus kita sudah siap untuk terima Bu Andin?
Bagaimana menurut Bu Tari?
Saya tahu betul kualitas Bu Andin sebagai pengajar.
Dulu dia sudah banyak membantu saya.
Saat masih magang di sini.
Tapi Bu Andin itu mantan napi.
Apa kita mau ada tenaga pengajar seperti itu di kampus ini?
Bagaimana tanggapan mahasiswa kita saat mereka tahu diajar sama mantan napi?
Kalian baru pulang dari mana aja?
Ada sedikit urusan lama.
Papa jadi mau check up hari ini?
Udah, kita jalan sekarang ya.
Kita pergi dulu ya, Sa.
Untung gue udah berhasil cegah dan bawa Nino pergi.
Sebelum dia ngeliat makamnya Roy.
Tapi ini belum bisa dibilang aman.
Gue gak bisa lengah.
Nino pasti masih penasaran.
Kalau misalkan dia balik lagi ke pemakaman tadi gimana?
Gue harus tetap waspada.
Jangan sampai kecolongan.
Gue harus bener-bener awas Nino.
File perusahaan.

Tanya Randy aja deh.
Ren, saya mau tanya.
File perusahaan Yudhistira ada di mana ya?
Oh iya Pak, biar saya ambilkan aja ya Pak.
Kebetulan saya juga udah sampai di kantor, Pak.
Kamu ngapain ke kantor?
Saya kan tadi perintahkan kamu untuk jaga Andin di kampus.
Iya Pak, tapi tadi Bu Andin minta saya buat pergi aja.
Gak usah ditungguin.
Katanya ada urusan lain, Pak.
Andin ada urusan lain.
Andin mau ke mana ya?
Apa Andin mau ke resto Papa Surya?
Iya, Ma. Halo Al.
Tante Indira baru telepon mama.
Tante Indira bilang Michelle udah sampai Jakarta.
Dia ada seminar di sini.
Cukup lama sih.
Ya, around about 2 weeks, kira-kira 2 minggu.
Mama juga udah kasih nomornya Michelle ke Andin.
Buat apa mama kasih nomor Michelle ke Andin?
Ya, waktu itu Andin nanya ke mama.
Apakah kamu pernah punya pengalaman buruk sama perempuan?
Mama kan kurang paham ya soal itu.
Jadi mama kasih nomornya Michelle ke Andin.
Kan kamu dulu sempat deket sama Michelle.
Apa jangan-jangan sekarang Andin ketemu sama Michelle?
Jangan sampai Michelle sebut-sebut soal Roy ke Andin.
Michelle kan nggak tahu kalau gue ngerasain soal roh dari Andin.
Kamu denger mama kan?
Lagian kamu kenapa sih sama Andin?
Ya namanya juga perempuan, Ma.
Kadang kan sifat pengen tahunya berlebih.
Andin kan suka gitu soalnya.
Yaudah, nanti aku telepon Andin ya, Ma.
Apa bener dugaan gue kalau Andin sama Michelle ya?
Posisi Andin menuju Mall Puri Plaza.
Ini aku udah sampai.
Udah di Finland Cafe?
Kalau gitu aku ke sana ya.
Aku itu nggak boleh bilang sama Al kalau kita itu lagi ketemu.
Alhamdulillah baik. Kamu?
Aku senang banget bisa ketemu sama kamu, Nin.
Aku loh yang seneng banget ketemu sama kamu.
Ya kebetulan seminar aku tuh nggak jadi sekarang, jadinya besok. Jadi ya kita bisa ketemu sekarang.
Kamu lagi sibuk banget nih, gak apa-apa aku ganggu?
Enggak ganggu sama sekali.
Oh ya, kamu pesan apa?
Kamu aja yang pesenin.
Oke, samain sama aku ya.
Ini pesanan saya yang tadi tolong dibikinin satu lagi ya.
Boleh, ditunggu sebentar ya, Kak. Makasih.
Andin. Katanya ada yang kamu mau ceritain sama aku.
Aku cuma pengen nanya aja sih sama kamu.
Karena kan kamu lebih lama mengenal Mas Al.
Ya mungkin kamu tahu lah cerita masa lalu dia seperti apa.
Jadi aku mau nanya tentang.
Kamu tau gak, mungkin dulu Mas Al itu punya trauma mungkin yang berhubungan dengan perempuan.
Ya, yang berhubungan dengan perempuan pastinya.
Setahu aku Al itu nggak pernah punya trauma sama perempuan, Din.
Dan dari dulu juga emang gak banyak perempuan yang deket sama Al.
Ya kalaupun ada, itu pasti perempuannya yang deketin Al.
Tapi kalau sampai trauma, setahu aku nggak ada.
Oh gitu ya.
Ya, emang kalau udah soal perempuan.
Al sama Roy itu beda banget sih.
Roy itu adalah.
Aku
roy itu adalah
Ya, yang berhubungan dengan perempuan pastinya.
Setahu aku Al itu nggak pernah punya trauma sama perempuan, Din.
Dan dari dulu juga emang gak banyak perempuan yang deket sama Al.
Ya kalaupun ada, itu pasti perempuannya yang deketin Al.
Tapi kalau sampai trauma, setahu aku nggak ada.
oh gitu ya
Oh gitu ya? Ya.
Emang kalau udah soal perempuan, Al sama Roy itu beda banget sih.
Roy itu adalah.
Teman kecil saya yang di luar negeri.
Saya pernah ceritakan ke kamu?
Mas, kamu kok ada di sini?
Harusnya saya yang tanya.
Kenapa kamu pergi nggak izin sama suami?
Mas Al kenapa sih tiba-tiba muncul di sini?
Dan tadi apa benar Roy yang dimaksud sama Michelle itu teman kecilnya Mas Al?
Kok Al di sini sih?
Terus kenapa Al bilang Roy itu temennya yang di luar negeri?
Bukan bilang kalau dia itu adiknya.
Ini ada apa sih sebenarnya?
Al, kamu gak usah galak-galak gitu dong sama Andin.
Emang aku yang nyuruh Andin ke sini dan gak bilang sama kamu kalau kita itu mau ketemuan.
Karena ya aku pengen lebih deket aja sama Andin, ya kan, Din?
Mendingan kamu duduk deh ikut makan sama kita, ya.
Untung aja gue tepat waktu.
Hampir aja Andin tahu tentang roh dari Michelle.
Apa yang harus gue lakuin sekarang?
Gimana kalau Nino terus berusaha selidikin soal Al?
Bener gak mau cerai.
Mama kok bisa masuk, Ma?
Iya, tadi pintunya nggak dikunci.
Terus mama coba panggil nggak ada yang jawab.
Jadi mama masuk aja.
Kok kamu kelihatannya khawatir sekali?
Kamu mulai gak percaya lagi sama
Ada satu hal yang harus mama tahu.
Apa, Elsa?
Apa yang perlu Mama
aku selalu serah sama mama

hanya karena lo udah queberan
Nggak ada yang.
terima kasih oh nino
Kok Papa ke sini?
Tadi papa lihat CCTV.
Ya sedikit kaget sih papa.
Kenapa kamu gak cerita?
Dan nggak bilang kalau Nino datang ke restoran kemarin.
Kasih tahu sama aku.
Papa nggak mau lagi ada kebohongan antara kamu sama Elsa.
Masalahnya itu ada hubungannya sama Nino.
Kemarin.
Aku ketemu sama Nino.
Aku marah sama dia.
Sampai aku tampar Nino.
Setelah itu aku masih marah-marah.
Teriak di kantornya Nino.
Sampai buat Elsa jadi nggak enak hati.
Karena dia nggak mau orang di kantornya Nino itu dengar semua omongan aku.
Kenapa Elsa sampai bekep mulut aku, Pa?
Nino melihat yang sama seperti Papa lihat di CCTV.
Dan dia juga mengira kalau Mama sama Elsa itu punya satu rahasia.
Padahal itu papa.
Ini tuh sebenarnya bisa-bisanya Nino aja.
Sampai sekarang Nino itu masih perhatian sama Andin.
Dan mama rasa dia sengaja cari-cari masalah supaya dia bisa ribut sama Elsa.
kau udah gila dong

Udah, kita tunggu aja kalau gitu ya.
Papa tunggu sini aja.
Semoga kalau papa mama ngomong ke Nino, Nino nggak berusaha cari tahu lagi soal Roy.
Karena gue gak mau cerai sama Nino.
Di kantor kok sepi banget sih?
Wah, kantornya Randy toh.
Mas Alnya ada nggak? Soalnya Kiki mau nganterin berkas yang ketinggalan tadi punya Mas Al.
Oh, sebentar ya.
Ini aneh Mbak Kiki.
Katanya mau antar dokumennya Pak Aldebaran.
Oh gitu ya.
Yaudah, kalau gitu saya duluan ya.
Yaudah kalau gitu Mas Randy Kiki pulang ya.
Selamat siang, Mbak.
Siang Ibu, ada yang bisa saya bantu?
Asistennya Pak Aldebaran itu loh.
Saya mau ketemu Randy.
Mas Randy nyuruh mamanya Mas Randy datang ke sini juga.
Kan gak apa-apa Kiki kalau ketemu sama Tante Mayang.
Ibu, tadi sih saya sempat lihat.
Pak Randy sama Mbak Kiki ada di sebelah sana.
Kiki, Kimberly maksudnya.
Aduh, Kiki kan pakai seragam kerja.
Bisa ketahuan sama mama nih.
Kalau Kiki itu asisten rumah tangga.
Mas, mas, mas, jangan buka-buka di sini.
Mas, ngapain buka-buka jas?
Itu di balik tembok sini.
Makasih, Mbak, cantik.
Lo kalian ada di sini toh?
Mbak Kim kok pakai jasnya Randy toh?
Agak kurang sehat badannya.
Pas dia ke sini nggak bawa jaket, akhirnya aku pinjemin jas aku.
Kamu itu memang lelaki gentleman.
Mama tuh bangga sama kamu, Ren.
Ya udah, kamu pulang aja ya, istirahat.
Tante mau minta nomor handphone kamu dong.
Yaudah, aku pergi dulu ya, Mas ya.
Mama itu mau kasih dompet kamu nih ketinggalan di rumah.
Makanya kalau ada apa-apa itu jangan sembarangan naruh dompet di mana-mana.
Udah yo, Mama mau kejar Mbak Kim.
Mau minta nomor handphonenya, udah ready.
Ma, tunggu, Ma.
Aduh, mudah-mudahan aja Kiki gak ngelepas jasnya.
Jangan sampai mama ngeliat baju seragam Kiki.
Kamu mau pesan makan apa?
Aku udah dipesenin sama Michelle.
Aku masih gak habis pikir. Kenapa Al malah bilang Roy itu teman dari kecilnya, bukan adiknya.
Ini aneh. Sepertinya Al nutupin sesuatu dari Andin.
Ya kan kamu tahu makanan kesukaan saya.
Ya, Pak. Mbak, minta menu ya. Oke. Silakan. Al.
Ngapain dia chat aku? Jangan.
Andin kalau saya.
Aku pesen ini aja ya, kamu mau kan? Ya.
Serah kamu aja.
Karena Mas Al tiba-tiba datang, aku jadi nggak bisa nanya banyak kan sama Michelle.
Gue harus alin pembicaraan.
Alhamdulillah aku mas berjalan dengan lancar.
Terima kasih ya kamu udah ngasih aku hadiah laptop.
Jadi presentasinya makin bagus deh.
Doain aja, semoga diterima jadi dosen di sana.
Kamu ikutan tes jadi dosen?
Di Universitas Pelita Nusa.
Dulu tuh aku hampir jadi dosen junior di sana.
Ada satu hal.
Ya aku berhenti.
Din, gak sembarang orang bisa jadi dosen loh.
Kamu tuh beruntung banget lo punya istri kayak Andin.
Udah cantik, baik.
Ya, mudah-mudahan Andin bisa keterima ya.
Jadi dosen adalah keinginan terbesarnya Andin.
Tahu, Mas.
Kalau keinginan terbesar aku saat ini.
Adalah dicintai dengan tulus sama kamu.
Semoga kamu bisa lulus tesnya ya.
panggil aku mici aja ya
biar lebih akrab
Aja ya.
yaudah gua ber multiplier
ya.
aku tidak mau datang
Elsa.
saling kamu preserving
Padahal sedikit lagi.
Aku akan nemuin rahasia Aldebaran.
Apa aku harus balik lagi ya ke sana?
Tanpa sepengetahuannya Elsa.
Karena aku benar-benar gak tenang.
Kalau sebelum mencari tahu ada apa sebenarnya.